Masih berikutnya, Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Timur tewas tertabrak kereta di jalur kereta api Jatinegara Bekasi Sabtu pagi.
Belum diketahui penyebab kecelakaan ini.
Kepolisian Resort Jakarta Timur bersama tim Inafis Polda Metro Jaya langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan melakukan penyisiran di lokasi kejadian serta memeriksa beberapa saksi terkait dengan kasus ini.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto juga sempat mendatangi lokasi kejadian untuk mengetahui penyebab kecelakaan yang menewaskan anggotanya itu.
Sementara itu Kapolres Metro Jakarta Timur Kombes Pol Leonardus Harapatinja Simarmata membenarkan bahwa yang tertabrak kereta adalah
Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Timur AKBP Budi Alfrets Towoliu.
Adapun jenazah korban langsung dibawa petugas ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Kita masih mendalami masih di TKP. Ini ada korban yang saat ini kami sedang dalami untuk kecelakaan laka dengan kereta.
Sementara ini kami akan evakuasi menuju ke rumah sakit.

Oren itu aja tadi. Umurnya berapa, Bang, kira-kira? Sekitar 56. Murni ketabrak kereta ya, Bang?